Rombongan bus yang diisi para supporter mendadak diserang gerombolan tak dikenal.
Saat melintasi ruas jalan alternatif Sentul Bogor, Jawa Barat pada Jumat malam.
Kedua massa kemudian terlibat saling serang dan perang kembang api di jalanan.
Beruntung bentrokan mereda setelah pasukan Dalmas diterjunkan ke lokasi.
Akibatnya 3 bus rusak di bagian kaca depan serta satu penumpang mengalami luka-luka.
Usai kendaraannya dilempari batu.
Mereka mengaku kaget saat keluar tol Sentul menuju Stadion Pakansari.
Mendadak mereka dilempari oleh massa yang berkerumun di bahu jalan.
Sementara dalam laga pertandingan Liga 1 ini.
Tim Rans Nusantara melawan PSS Sleman berakhir imbang dengan skor 3 sama.
Pelemparan batu dari supporter, kira-kira begitu. Keluar pintu tol selepas bundaran.
Dilempar batu, langsung dilempar batu.
Hingga Sabtu siang, kasus pengerusakan kendaraan supporter bola masih ditangani oleh Polsek Cibinong.
Dengan memeriksa sejumlah saksi di lokasi.
Aksi penyerangan juga terjadi di kawasan Cilandak, Jakarta Selatan, Sabtu dini hari.
Dalam rekaman video amatir milik warga, keributan di kedai makanan membuat
Satu pengunjung yang membeli ketoprak terkena sabetan senjata tajam.
Satu korban lainnya yang tengah melintas selain dirampas motornya.
Ia juga terkena sabetan senjata tajam.
Jadi saya lagi lewat arah sana, itu namanya apa nggak tahu dah.
Saya lewat sini, saya di depan kan.
Nah, dari arah sebelah sana.
Itu motor ramai banget nih, langsung ke depan ngegunting gitu.
Saya langsung belok ke sini, yang di sini lagi makan.
Jadi salah sasaran dia, motor saya diambil, saya dibacok.
Kedua korban kemudian dilarikan ke Rumah Sakit Fatmawati, Jakarta Selatan.
Untuk mendapatkan pertolongan medis.
Sementara para pelaku masih dalam pengejaran Polsek Cilandak, Jakarta Selatan.
Tim Liputan CNN Indonesia.